20. Aduh, kalau 20.000 mah belum bisa.
Kalau ada buku-buku agama juga, buku sholat, buku-buku hadis, buku fikih.
Gak nyangka orangnya dekil.
Berarti makan siang kita bisa mewah nih.
Sebelumnya belum pernah ada yang magang di sini.
Saya dipertimbangkan untuk magang di sini.
Saya nggak bisa janji.
Ditinggal aja berkasnya.
Nanti aja coba telepon seminggu lagi.
Baik, terima kasih sebelumnya.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Itu yang mana?
Yang barusan dari sini.
Biasa apa cantik?
Ada buku-buku cerita rakyat, Kang?
Kalau buku seperti Siti Nurbaya ada?
Sekalian sama dongeng si Kancil kalau ada.
Kalau itu mah nggak ada, Kang.
Kalau komik-komik Jepang banyak.
Kalau ada buku-buku agama juga.
Beli buku banyak-banyak buat apa ya?
Buat perpustakaan, Kang.
Oh, kirain mau dijual lagi.
Ya buat makan atuh.
Kalau buat makan mah ikan betulan.
Maksudnya ikan-ikanan itu macam-macam ikan.
Jadi 320, Kang.
Aja lah.
Aduh, si Akang teh tadi satu-satu udah ditawar.
Sekarang udah di total ditawar lagi, gimana ini?

Aja lah 300.
Yaudahlah, 300 nggak apa-apa.
Dompetnya nggak ada, Kang.
Jadi ini gimana, Kang?
Maaf, Kang, saya cari dompet saya dulu.
Ah, itu geura.
Masih baru, tapi sudah hebat.
Kamu memang berbakat.
Bakat kamu di bidang musik dan nyanyi.
Musik, nyanyi, boro-boro.
Kalau saya bakat di musik dan nyanyi mah.
Udah pasti saya ikutan idol di TV.
Saya ngobrolnya bercanda.
Udah beresin makannya cepetan.
Kita tuh di tempat banyak orang.
Tadi kan udah Neng bilang.
Neng mau ke rumah Vina dulu.
Iya, ini juga udah di jalan.
Ah, alesan aja.
Ih, si mama mah suka nggak percaya.
Dan Nengnya juga yang gak bisa dipercaya.
Bener, Mama, macet.
Terus kalau jalanan macet nggak bisa angkat telepon gitu?
Buktinya mama telepon lagi nggak diangkat.
Neng gak denger.
Masa ditelepon sampai 7 kali nggak denger, Neng?
Ini kalau dijual kira-kira laku berapa?

Mau cepet mah paling 200 ribu.
Berarti kalau dibagi dua,
Ke mana? Mau pulang.
Loh.
bukannya mau di jual kaki

Lumayan.
loh mau jalan kaki
loh mau jalan kaki
gak ada apa apa
Sih?
Raja Kang Mus mati.
Jangan skak dulu dong.
Terus saya harus jalanin yang mana?
Yang penting jangan skak.
Ini aja lah biar nggak sekak.
Kok menteri saya dimakan?
Kan dari tadi udah saya anyut.
Jangan dimakan dulu dong menteri saya.
Masa baru main?
Udah kehilangan menteri, gak rame.